Presiden Joko Widodo pun buka suara terkait poster kritikan terhadap dirinya yang diunggah oleh Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia.
Presiden Jokowi menyatakan bahwa kritikan tersebut adalah hal yang biasa.
Saya kira ini bentuk ekspresi mahasiswa dan ini negara demokrasi, jadi kritik itu ya boleh-boleh saja.
Dan universitas tidak perlu menghalangi mahasiswa untuk berekspresi.
Tapi juga ingat, kita ini memiliki budaya tata krama, memiliki budaya kesopan santunan.
Ya, saya kira biasa saja, mungkin mereka sedang belajar mengekspresikan pendapat.